Unit kerja di pusat dan UPT daerah BMKG.
Di seluruh tanah air Indonesia, hadirin dan undangan yang berbahagia. Presiden Joko Widodo memerintahkan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG
Mengidentifikasi risiko perubahan iklim beserta dampaknya secara menyeluruh.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam Rapat Koordinasi Nasional atau Rakornas BMKG 2022 secara daring pada Senin pagi. Indikator perubahan iklim yang mana 7 tahun terakhir telah
Menurut Jokowi, saat ini dunia menghadapi tantangan perubahan iklim kritis.
Organisasi Meteorologi Dunia menyatakan indikator perubahan iklim dan dampak perubahan pada 2021 makin memburuk.
Jokowi menilai BMKG memiliki peranan penting untuk mengantisipasi dampak perubahan iklim terhadap ketahanan pangan nasional.
Karena itu saya memerintahkan BMKG untuk mengidentifikasi risiko iklim dan dampaknya secara menyeluruh.
Mengidentifikasi adaptasi apa saja yang bisa kita lakukan.
Meningkatkan kapasitas SDM dan peralatan untuk permodelan cuaca dan iklim yang menggabungkan informasi dari teknologi satelit.
Sementara itu, Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati meluncurkan sekolah lapang iklim dan sekolah lapang nelayan untuk petani dan nelayan.
Menurut Dwi Korita, sekolah lapang dibuat agar petani nelayan dapat mengantisipasi perubahan cuaca maupun iklim ekstrim.
Petani dan nelayan perlu didukung oleh BMKG dalam mengantisipasi cuaca dan iklim ekstrim yang dapat berdampak kepada kegiatan pertanian maupun kegiatan melautnya.
Mekanisme sekolah lapang yang diselenggarakan oleh BMKG bersama mitra terkait adalah platform yang didesain dan dilaksanakan untuk memfasilitasi literasi petani dan nelayan tersebut.